Seorang bayi laki-laki ditemukan warga di pintu masuk sebuah gereja di Depok.
Bayi yang diperkirakan baru berusia kurang dari 24 jam ini diduga sengaja ditinggalkan oleh orang tuanya.
Saat dibawa ke klinik oleh polisi, sang bayi sempat mengalami hipotermia atau kedinginan sehingga harus dihangatkan dalam inkubator.
Bayi ini ditemukan petugas keamanan di pintu masuk Gereja Santo Markus, Jalan Kerinci, Depok Timur, Sukmajaya, Depok.
Penemuan bayi ini kemudian dilaporkan ke Polsek Sukmajaya Depok.
Polisi bersama bidan pun datang ke TKP untuk menjemput bayi dan membawa ke Rumah Sakit Sumber Bahagia.
Yang mana bayi itu diperkirakan laki-laki yang baru 4 hari ya. Dan bayi itu dalam keadaan sehat, namun sudah agak letih. Setelah kita cek, kita lihat semua keadaannya, kita amankan ke klinik rawat inap umum di Nur Bahagia.
Saat dibawa dari tempat ditemukannya, bayi dengan berat 3,326 kg dan panjang 51 cm ini mengalami hipotermia atau kedinginan.
Bayi itu terpaksa disimpan di inkubator untuk menstabilkan suhu tubuhnya.
Kalau melihat dari tali pusarnya mungkin belum sampai 24 jam.
Tapi kadang-kadang juga tergantung daripada tali pusar bayi.
Karena nggak semua.
Sama, kelihatannya masih agak basah, jadi mungkin belum 24 jam.
Polisi masih melakukan penyelidikan dan memeriksa saksi di sekitar lokasi.
Muhammad Wahyudin Latif, Depok.